Ditemani kuasa hukumnya, pedangdut Ayu Ting Ting diperiksa selama 1 jam oleh penyidik di Reskrimum Polda Metro Jaya.
Sebagai saksi dalam kasus dugaan penghinaan oleh Kartika Damayanti yang diketahui sebagai pemilik akun Instagram.
Akun tersebut diduga sering menyebarkan penghinaan terhadap Ayu Ting Ting dan putrinya.
Dalam pemeriksaan awal ini, Ayu menjawab 15 pertanyaan penyidik.
Secara pribadi, Ayu sebenarnya sudah memaafkan terlapor.
Namun, ia meminta proses hukum kasus ini tetap dilanjutkan.
Penyidik akan mengagendakan pemeriksaan lanjutan terhadap Ayu Ting Ting pada pekan depan.
Setelah itu, gelar perkara akan dilakukan untuk menentukan apakah kasus ini bisa ditingkatkan ke penyidikan.
Tim penyelidik masih terus melakukan profiling karena terlapornya adalah akun.
Akun yang cuit-cuit di media sosial.
Melakukan penghinaan sesuai dengan laporan daripada saudara AR.
Diketahui pada Jumat 20 Agustus, Ayu Ting Ting telah melaporkan salah satu pemilik akun Instagram ke Polda Metro Jaya terkait dugaan penghinaan.
Ayu mengaku gerah karena pemilik akun tersebut mengunggah konten yang berisi olokan dan penghinaan yang juga melibatkan putri semata wayangnya.
Apa yang ia lakukan ini dapat menjadi pembelajaran bagi semua agar menjadi lebih bijak dalam menggunakan media sosial.
Tim Liputan, CNN Indonesia.